Kepadatan pemudik terlihat di stasiun kereta api Pasar Senen, Jakarta Pusat, Senin sore.
Meski libur cuti bersama masih berselang 2 hari,
Banyak pemudik yang memanfaatkan untuk berangkat lebih awal menggunakan kereta.
Kepala Humas PT KAI Daob 1 Jakarta, Eva Chairunisa.
Menyebut jumlah pemudik di stasiun Pasar Senen dan Gambir meningkat signifikan dibandingkan hari-hari biasa.
Tercatat sekitar 39.800 penumpang berangkat dari Jakarta pada Senin.
Yakni 24.000 pemudik berangkat dari Stasiun Pasar Senen dan 15.800 pemudik berangkat dari Stasiun Gambir.
Adapun untuk kota tujuan favorit penumpang yakni Yogyakarta, Surabaya, Purwokerto, Kutoarjo, Semarang, Tegal, Solo, dan Bandung.
Hingga Senin, okupansi ketersediaan tempat duduk sudah mencapai 96%.
Vice President Public Relations PT Kereta Api Indonesia Joni Martinus mengungkapkan,
Tanggal keberangkatan yang menjadi favorit dipesan dalam masa angkutan Lebaran tahun ini yaitu 15, 16, dan 19 April untuk arus mudik.
Dan 24 hingga 25 April untuk arus balik.
Jika tiket yang diinginkan sudah habis, pelanggan diimbau memilih tanggal alternatif.
Atau memanfaatkan fitur connecting train pada aplikasi KAI Akses yang akan membantu memberikan opsi perjalanan.
dengan mengombinasi keterangan keterangan keterangan
Kombinasikan jadwal kereta yang bersifat persambungan.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.